Vaksin influenza termasuk vaksin yang disarankan bagi anak-anak dan orang tua yang rentan di masa pandemi COVID-19 ini.
Pemberian vaksin ini tidak bisa mencegah COVID-19, namun vaksin ini bisa melindungi seseorang dari virus influenza yang gejalanya menyerupai COVID-19.
Di negara empat musim, virus influenza menjadi salah satu penyebab anak-anak dan orang tua dirawat di rumah sakit karena pneumonia.
Gejala ini juga muncul pada seseorang yang terinfeksi virus COVID-19.
Pemberian vaksin influenza diharapkan bisa mencegah kerancuan gejala antara virus influenza dengan virus COVID-19.
Artinya, jika seseorang sudah mendapat vaksin influenza dan muncul gejala, bisa dipastikan itu bukan flu.
Hal ini juga bisa mempermudah dokter untuk mendeteksi gejala yang muncul dan melakukan penanganan yang tepat dan cepat.
Pemberian vaksin ini bisa menjadi salah satu alternatif bagi seseorang agar terjaga dari serangan flu.
Sebab flu juga bisa menyebabkan penurunan daya tahan tubuh.
Yang menyebabkan seseorang rentan terjangkit virus COVID-19.
Jadi vaksin flu ini terutama penting buat anak-anak, khususnya yang memiliki kondisi kesehatan khusus.
Seperti anak-anak yang memiliki asma, anak dengan penyakit kanker keganasan yang mendapatkan kemoterapi yang menekan daya tahan tubuhnya.
Kemudian anak yang mendapatkan transfusi rutin pada talasemia atau anak-anak yang mengalami gagal ginjal dan harus di.
Hemodialisis atau cuci darah rutin.
Dan anak-anak ini mengalami risiko lebih tinggi untuk mengalami pneumonia akibat influenza virus.
Maka vaksin flu ini penting untuk diberikan.
Sampai saat ini para ahli belum menemukan vaksin virus COVID-19.
Ahli berharap pemberian vaksin seperti vaksin flu bisa mengurangi potensi yang gejalanya mirip dengan COVID-19.
Jadi kita tahu bahwa kita dapat informasi bahwa seseorang yang terinfeksi
COVID itu akan lebih fatal tatkala dia mempunyai penyakit-penyakit lain.
Nah, oleh karena itu masyarakat dunia sekarang sedang memikirkan, karena bulan Mei sampai Agustus nanti adalah perubahan-perubahan yang terjadi di daerah subtropis.
Jadi negara-negara yang ada di mempunyai 4 musim.
Nah, di situ biasanya terjadi endemis atau outbreak virus influenza ini.
Oleh karena itu,
untuk mengendalikan satu penyakit.
Sehingga tatkala nanti misalkan seseorang terinfeksi oleh COVID,
Maka dia hanya menghadapi kendala COVID saja.
Sementara influenza sudah terkendalikan.
Meski vaksin influenza tidak mencegah COVID-19,
Pemberian vaksin influenza dibutuhkan oleh orang yang berisiko tinggi seperti lansia dan anak-anak.
Ardia Putri, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.